Seperti yang terpantau Selasa pagi pukul 6.30 waktu Indonesia Barat, kapal feri Gajah
Mada melabuh jangkar di dermaga ujung Tanjung Perak. Ada ratusan penumpang yang langsung bebas.
Turun tanpa pemeriksaan. Bahkan tak sedikit yang tidak memakai masker. Mayoritas para penumpang ini
Adalah pekerja di Surabaya yang tinggal di sekitar Kamal Bangkalan, Madura. Seperti ini.
Anda bisa melihat tidak hanya penumpang yang tanpa kendaraan roda 2, namun juga truk dan juga kendaraan roda 4 lainnya.
Ini bisa masuk dengan Surabaya dengan bebasnya tanpa ada pemeriksaan.
Dari jalur ini langsung masuk ke Surabaya dan mayoritas mereka ini penumpang ini adalah penumpang pulang pergi.
Dari Kamal Bangkalan menuju Surabaya.
Meski Jembatan Suramadu sudah beroperasi sejak tahun 2000.
Ratusan warga Madura.
Khususnya yang tinggal di sekitar Pelabuhan Kamal Bangkalan, setiap harinya masih memilih menggunakan armada feri untuk menyeberangi Selat Madura.
Beroperasi dari jam 6 pagi hingga 7 malam, terdapat 14 trip perjalanan dari dua armada feri.
Atau setidaknya ada satu kapal yang berangkat dan datang setiap jamnya, baik di Pelabuhan Ujung maupun Kamal.
Pemeriksaan swab antigen sempat dilakukan di Senin siang, namun tidak untuk pagi dan sorenya.
Kenapa nggak lewat Suramadu, Pak? Saya dekat lewat sana.
Lewat kapal, rumah saya di Pelabuhan Kamal.
Tiap hari pulang pergi? Pulang pergi.
Tiap hari. Terus ada
Antigen nggak, Pak, dari minggu ini?
Makanya kemarin balik terpaksa.
Jumlah penumpang terpadat adalah pada jam berangkat dan pulang kerja.
Dan dalam satu harinya, rata-rata 1.000 penumpang menggunakan transportasi ini untuk pulang pergi Bangkalan, Surabaya. Wida Subianto, Andreas Wicaksono,